Ya, fenomena goreng saham atau pom-pom saham ternyata tidak hanya terjadi di Indonesia.
Namun juga terjadi di Wall Street.
Salah satu yang mendapatkan perhatian adalah saham GameStop.
Imbasnya, bandar di Wall Street ini harus menelan kerugian yang cukup besar.
Melebihi angka 20 miliar dolar Amerika Serikat.
Bagaimana kejadiannya? Kita akan lihat bersama apa yang terjadi di Wall Street.
Namun sebelum kita membahasnya, kita akan bedah terlebih dahulu apa itu GameStop.
GameStop ini adalah sebuah perusahaan berdasarkan data dari cnnindonesia.com dan juga cnbcindonesia.com.
GameStop ini adalah perusahaan konvensional yang menjual video dan juga konsol game asal Grapevine, Texas.
Namun sepertinya berbeda dengan kinerja sahamnya.
Dalam 6 bulan terakhir, harga saham
GameStop ini sudah naik sebesar 8.000%.
Dari awalnya hanya 4 dolar per lembar saham hingga sempat menyentuh angka 450 dolar per lembar sahamnya.
Nah, kok bisa? Seperti yang sudah saya sebutkan sebelumnya, ini para pialang saham di Wall Street.
Menggunakan teknik short selling untuk meraup keuntungan dari saham GameStop.
Di mana short selling ini adalah transaksi penjualan saham.
Di mana penjual tersebut sebenarnya tidak memiliki.
Saham saat bertransaksi.
Nah, secara sederhana, short selling ini disebut jual kosong.
Karena transaksi dilakukan tanpa ketersediaan efek saham.
Di mana pialang saham ini meminjam saham GameStop untuk menjualnya dengan harga yang tinggi.
Dan berspekulasi harga saham GameStop akan meroket.
Sehingga harapannya jika nanti harga sahamnya ambruk begitu,
Akibat harga jual yang tinggi, maka pialang saham bisa mengembalikan saham ke sekuritas dengan harga yang murah.
Para bandar ini pun memperoleh keuntungan.
Dari selisih saham tersebut.
Namun ternyata tidak semudah itu.
Karena ada sekelompok investor retail atau para pelaku pasar amatir ini yang tergabung.
Dalam forum Wall Street Bets di jejaring sosial Reddit ini berusaha melawan permainan bandar tersebut.
Apa yang terjadi?
Mereka memborong saham GameStop dan juga mendorong investor lain untuk ikut membeli saham perusahaan ini.
Nah, sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit.
Inilah yang kemudian membuat harga GameStop atau saham GameStop.
Melonjak dari 4 dolar hingga 450 dolar Amerika Serikat.
Bahkan terakhir saya lihat sempat menyentuh angka 492 dolar.
Nah, imbasnya para pialang saham ini langsung merugi alias tekor begitu ya.
Karena harus mengembalikan saham GameStop dengan harga tinggi.
Saat ini harga saham GameStop berada di posisi 460 dolar.
Dari tahun lalu hanya di bawah 20 dolar.
nah lantas para hedge fund raksasa yang melakukan ini
Yang melakukan jual kosong ini pun merugi ya.
Sebanyak 24,2 miliar dolar Amerika Serikat atau setara dengan 339 triliun rupiah.
Nah, aksi yang dilakukan para investor retail di Amerika Serikat ini mengingatkan kita dengan fenomena pom-pom saham.
Oleh influencer yang juga belakangan marak terjadi di Indonesia.
Namun bedanya saham yang direkomendasikan oleh para influencer ini justru amblas.